Vaksinasi terus digencarkan di Surabaya.
Jumat pagi sebanyak 350 warga mengikuti vaksinasi massal di Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan, Surabaya.
Dalam program serbuan vaksin ini, RSAL Dr. Ramelan Surabaya memberikan kuota 350 dosis setiap hari.
Hingga mencapai target total vaksinasi untuk 2.500 warga.
Program serbuan vaksin terus digencarkan di kota Surabaya.
Guna memberikan kekebalan kelompok kepada masyarakat terhadap virus COVID-19.
Program serbuan vaksin di RSAL Dr. Ramelan Surabaya ini berlangsung sejak tanggal 1 Juli hingga 9 Juli 2021 mendatang.
Pelaksanaan vaksin berlangsung mulai dari jam 8 pagi hingga jam 1 siang.
Para peserta wajib mendaftarkan diri secara online melalui situs rsalramelan.com.
Vaksin. Tentu kita sangat mengapresiasi ya, karena kondisi pandemi juga sedang dalam situasi yang mengkhawatirkan.
Tentu dengan.
Bantuan untuk percepatan vaksin ini membantu confidence-nya kita masyarakat lah terhadap situasi pandemi ini, Mas.
Jadi sangat apresiasi sekali.